Ra, kita makan yuk.
Sini. Aku makan duluan ya.
Kita makan dulu yuk.
Aku senang, cuma aku harus nyari Opi.
Aku takut dia kenapa-napa.
Kenapa sih kamu gak pernah mikirin aku, mikirinnya Opi terus?
Kapan aku dipikirin? Kapan?
Cuma sama Opi. Gak sayang sama aku, kamu tuh jahat.
Kalau kamu menderita, kamu pengen di.
Pengen ditemenin juga kan?
Aku juga pengen gitu, tau gak sih?
I'm your girlfriend. Aku tuh pacar kamu.
Kamu jangan nangis gitu dong.
Biarin aku mau nangis aja biar semua orang tahu kamu gak sayang sama aku.
Ya udah, kita jalan ya, kita jalan.
Terus kita gimana nih?
Udah deh, Mir.
Mendingan sekarang kita tunggu aja dulu.
Kita liatin aja sekarang dia mau ke mana.
Baru habis itu kita kerjain.
Gini, oke? Nih. Rangga, kamu pasti bingung ya?
Ya udah, pesen semuanya aja.
Kita cobain semuanya.
Aku sebenarnya nggak terlalu lapar loh.
Sekarang kamu tuh jadi pacar aku.
Jadi kamu harus kebiasaan yang kayak gini, oke?
Kamu harus hidup berkelas, oke?
Mbak, kita mau pesen semua yang di menu ini, oke?
makan aja biasa
Makan aja biasa. Tuh. Sekarang kamu cicipin aja dikit.
Kayaknya gue punya ide nih.
Biar bikin dia kapok.
Jangan bilang lo mau nyamperin Laura.
Terus lo mau ngelabrak dia.
Lo tenang aja kali, Mir.
Sini gue kasih tau.
Gue bakal ngerjain dia.
Sampai dia jatuh dari
Keren banget sih lo, Win.
Rangga, kamu
Usah habisin semuanya.
kamu gak usah habis habisin ya
Dikit-dikit semuanya.
Cobain aja semuanya.
Romantis banget ya di sini.
Aku suka deh.
Eh, kita turun yuk.
Dance, dansa, dansa yuk.
Ra, aku nggak bisa, Ra.
Tapi kan aku juga pengen romantis romantisan sama kamu.
Mir, lo tunggu di sini dulu ya.
Makan yuk.
Aku makan duluan ya.
Kita makan dulu yuk.
Aduh.
Ya udah, aku periksa ya.
Aku bisa sendiri.
Cepetan, mendingan kamu bukain pintunya aja.
Ayah.
Jangan. Masukin. Oh my gosh, sakit banget, aku nggak bisa duduk.
Terus gimana dong?
Aku pangku ya.
Your baby, baby, your baby. Ah, tahu nggak? Harusnya tuh kamu pegangin aku waktu lagi duduk. Aku nggak akan jatuh gini kalau bukan karena kamu. Iya, kan aku nggak tahu.
Restoran, Om. Kok bisa sih? Saya juga nggak tahu, Om. Tadi kita duduk.
Baik-baik aja terus tiba-tiba patah. Aduh Rangga, Om kan sudah
Bilang, jaga Laura dengan baik.
Baru aja kemarin masuk.
yaudah sana duduk depan
Sakit lagi. Rangga, Rangga, kamu.
Ah, sudahlah. Di mana dia sekarang?
Di dalam lagi diperiksa dokter.
Laura, kamu ada apa sayang?
Sakit tau.
Dokter, kami berdua orang tuanya. Bagaimana keadaan Laura?
Nggak apa-apa. Bapak nggak perlu khawatir.
Dia hanya sedikit memar. Saya akan tuliskan resep buat pereda nyeri.
Nah, kalau begitu, terima kasih banyak, Dok.
Lain kali kamu jaga lebih baik dong. Dia kan anak perempuan.
Ya udah, tolong kamu antar Laura pulang.

Kamu pulangnya sama Rangga ya, karena Daddy harus ke kantor ya.
Cepetan, tapi be careful ya, pelan-pelan lo naruhnya. Sakit nanti. Iya.
Rangga, kenapa sih masih sakit? Padahal aku udah minum obatnya.
Ra, minum obatnya juga baru. Belum bereaksi kali.